Konferensi tingkat tinggi ASEAN ke-42 resmi ditutup pada Kamis siang.
Presiden Joko Widodo menyebutkan tiga poin penting yang dihasilkan KTT yang digelar di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Dalam konferensi pers, Presiden Joko Widodo mengajak seluruh negara ASEAN untuk memberikan perhatian penuh pada isu perdagangan orang.
Masalah di Myanmar, dan penguatan pengembangan mobil listrik.
Terkait soal Myanmar, Indonesia siap berbicara dengan semua pihak di Myanmar termasuk junta militer.
Presiden Jokowi menegaskan bahwa melakukan pendekatan bukan berarti memberikan pengakuan. Dan Indonesia siap berbicara dengan siapa pun, termasuk dengan junta dan seluruh stakeholder di Myanmar untuk kepentingan kemanusiaan. Dan yang penting untuk saya tegaskan bahwa engagement bukan rekognisi.
Melakukan pendekatan bukan berarti memberikan pengakuan.